Perkenalkan, nama saya Dorteus Dolfinus Usior.
Saya dari KPWBI Provinsi Papua Barat.
Saya sebagai staf asisten penyelia perkasan.
Kalau kegiatan yang kami lakukan di 5 pulau, mulai dari Bawean, Masalembu, Kangean, Sapeken dengan Sapudi.
Kami melakukan penukaran kepada masyarakat.
Tujuan utama untuk melakukan proses penarikan utle yang ada di masyarakat.
Dan menukarkan atau kami memberikan uang yang kualitas bagus kepada masyarakat itu.
Kalau jumlah terbesar kemarin itu kalau tidak salah di Kangean.
Nah itu, oh sorry, di Sapeken. Nah itu jumlah total uang kecil yang diambil datang itu 20 juta.
Dan rusak gitu.
Kalau menurut saya ekspedisi ini perlu dilakukan karena pulau ini sangat terdepan dan terpencil bahkan terluar ya.
Jadi memang, dan ini juga pulau-pulau kita ya. Jadi rupiah harus berdaulat di pulau-pulau itu karena itu masih di wilayah bingkai NKRI.
Kalau terkait kapal, memang saat ini kan kondisi cuacanya lagi buruk ya.
Jadi ketika teman-teman yang ditunjuk untuk turun ke darat bersama personil yang ada itu, memang kami kendala di gelombang.
Kadang mau turun harus ditahan, harus TNI Angkatan Laut lah. Mereka beberapa orang harus tahan kita untuk menyeberang ke atas kapal itu sih.
Untuk semua sebagai warga negara Indonesia ya, kan rupiah merupakan simbol kedaulatan kita. Mari kita jaga, kita rawat dengan baik gitu.
Yang pertama jangan di staples, jangan dicoret, jangan diremas, jangan dibasahin, maupun jangan dicoret-coret itu.